Sementara itu, Gubernur Jawa Timur mengumpulkan sejumlah petinggi partai politik Jawa Timur di Gedung Negara Graha di Surabaya Rabu siang.
Pertemuan ini guna membahas kekosongan kursi 41 anggota DPRD Kota Malang akibat korupsi dugaan suap anggaran Pemkot Malang tahun
2015. Dari hasil pertemuan ini, petinggi parpol sepakat untuk melakukan percepatan pergantian antar waktu.
Pelantikan untuk anggota Dewan Pengganti akan dijadwalkan pada Senin depan.
Empat petinggi partai politik Jawa Timur yakni dari PDI Perjuangan, PKB, Demokrat, serta PPP, Rabu siang hadir memenuhi undangan Gubernur Jawa Timur Soekarwo di Gedung Negara Grahadi, Surabaya.
Pertemuan ini untuk membahas masalah pengganti antar waktu atau PAW 41 anggota DPRD Kota Malang yang ditahan KPK akibat terjerat kasus suap.
Gubernur Jawa Timur juga mengundang PLT Wali Kota Malang Sutiaji.
Pertemuan berlangsung tertutup kurang lebih selama 30 menit.
Dari hasil pertemuan ini, Gubernur Jawa Timur tidak akan menggunakan diskresi yang telah dikeluarkan oleh Mendagri.
Lantaran seluruh petinggi parpol yang hadir sepakat untuk melakukan percepatan penggantian antar waktu.
Soekarwo menegaskan jika PAW ini dilakukan secara kilat.
Diharapkan Senin depan bisa dilakukan pelantikan agar roda pemerintahan di Kota Malang dapat kembali normal, khususnya menyangkut anggaran.
Proses PAW ini akan ditandatangani oleh gubernur pada Sabtu setelah proses administrasi di masing-masing parpol dan KPU selesai.
Apresiasi kepada ketua-ketua partai, menurut KPU problemnya adalah problem administrasi tentang pergantian.
KPU siap, bahkan ini pimpinan partai melakukan pendampingan di Kabupaten Malang, di Kota Malang, terhadap ketua-ketua setempat yang mengusulkan PAW.
Dan hari ini kerja, Sabtu seluruh PAW saya tanda tangani, Senin insya Allah dilantik.
Sementara PLT Wali Kota Malang Sutiaji menyatakan.
Agenda krusial yang harus disahkan oleh DPRD Kota Malang.
Ada tiga agenda sebenarnya. Satu berkaitan dengan LKPJ. LKPJ kita sudah kirim dan di Undang-Undang di Permendagri kita 13.
Bahwa itu kalau kita kirim dan 30 hari tidak ada tanggapan berarti kita sudah selesai.
Yang kedua, kita sudah melempar KUA PPAS perubahan.
Ini sudah dibahas, sebenarnya tinggal pengesahan.
Dan yang ketiga agenda kita.
Yang mendesak adalah.
Ranperda APBD 2019 yang kuanya udah ditentukan, udah didop tanggal 1 Juli.
Pasca kasus korupsi massal di lingkup pemerintahan kota dan DPRD Kota Malang.
Sutiaji mengatakan akan melakukan beberapa upaya pengetatan pengawasan.
Menyangkut anggaran dan proyek.
Wahyu Pratama, Surabaya.